Beralih ke informasi lain, mantan Menteri Badan Usaha Milik Negara Dahlan Iskan dituntut 6 tahun penjara oleh Jaksa Penuntut Umum dari Kejaksaan Tinggi Jawa Timur.
Tuntutan ini disampaikan tim JPU dalam sidang di Pengadilan Tindak Pidana Korupsi Surabaya pada Jumat sore.
Setelah tertunda lebih dari 5 jam karena keterlambatan kehadiran jaksa penuntut umum,
Sidang kasus dugaan korupsi penjualan aset BUMD milik pemerintah Provinsi Jawa Timur dengan terdakwa Dahlan Iskan akhirnya digelar Jumat sore 7 April.
Dalam sidang yang dipimpin oleh Ketua Tim Majelis Hakim Tahsin itu, Pusat direksi mengenai aktivitas
Tim JPU dari Kejaksaan Tinggi Jawa Timur yang diketuai oleh Trimo menuntut terdakwa Dahlan Iskan 6 tahun penjara.
Tuntutan ini diajukan terkait dengan kasus dugaan korupsi penjualan aset BUMD di Kediri dan Tulungagung, Jawa Timur yang dilakukan Dahlan.
Selain itu, Dahlan dituntut membayar denda dan uang pengganti yang ditanggung berdua dengan PT Sempulur Adi Mandiri selaku pihak yang membeli aset.
Kepada terdakwa Dahlan Iskan dengan pidana penjara selama 6 tahun dikurangi selama terdakwa ditahan dengan perintah terdakwa ditahan di rutan. 3.
Menjatuhkan pidana denda terhadap terdakwa Dahlan Iskan sebesar 750 juta rupiah, subsidiar 6 bulan kurungan. 4.
Menyatakan uang pengganti sebesar 8 miliar.
Menanggapi tuntutan tersebut, Dahlan yang ditemui seusai sidang menyatakan pasrah dan tidak kaget karena ada beberapa pihak yang ingin memenjarakannya.
Memang saya ini kan sudah diincar harus masuk penjara oleh kejaksaan. Jadi ya tentu dituntut setinggi-tingginya, meskipun tadi kan jelas bahwa saya kan tidak terima uang apa pun.
Tapi kan memang saya sudah di.
Lancar, semua udah tahu lah. Begitu.
Adapun Ketua Tim Penasehat Hukum terdakwa Yusril Ihza Mahendra menyebut menolak tuntutan JPU.
Dan akan disampaikan melalui pembelaan pada sidang Kamis depan.
Dakwaan dari jaksa penuntut umum itu sama sekali tidak terbukti secara sah dan meyakinkan.
Dari seluruh keterangan saksi-saksi yang terungkap dalam persidangan.
Dan dari seluruh alat bukti surat yang diungkapkan di persidangan.
Termasuk juga oleh keterangan-keterangan ahli di persidangan.
Termasuk juga dari barang-barang bukti yang dibawa ke persidangan ini.
Sama sekali tidak menunjukkan adanya bahwa Pak Dahlan itu melakukan satu kesalahan.
Melakukan satu tindak pidana korupsi.
Dan karena itu kami menolak seluruh tuntutan dari jaksa penuntut umum.
Dan akan dituangkan dalam bentuk pledoi.
Selanjutnya, sidang pembelaan Dahlan Iskan akan dilaksanakan pada Kamis 13 April nanti di Pengadilan Tipikor di Sidoarjo.
Riko Hardiansyah, Sidoarjo.